Penembak TNI Angkatan Darat yang baru saja menjadi juara umum di ajang Asian Armies Rifle Meet.
Ke-28 tahun 2018 di Malaysia tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kontingen TNI ada yang pulang dengan membawa 9 trofi, 32 medali emas, 14 medali perak, dan 10 medali perunggu.

Bandara Halim. Kontingen ARM 28 TNI AD pulang ke Indonesia dengan membawa 9 trofi, 32 medali emas, 14 medali perak, dan 10 medali perunggu.
Raihan ini membuat Indonesia kembali merebut juara umum pada ajang tersebut.
Menurut Danjen Kopassus, Mayjen TNI Eko Margiono, pihak TNI AD berencana akan memberikan bonus kepada personel yang telah berhasil meraih medali.
Adapun prestasi yang telah dicapai oleh kontingen.
Pada tahun ini kita mendapatkan 9 trofi dari 15 trofi yang diperebutkan dan mendapatkan emas 32 medali emas dari 45 medali. Perak kita mendapatkan 14, perunggu 10. Ini adalah suatu prestasi yang membanggakan tahun ini karena pada tahun ini adalah kita memecahkan rekor.

raihan ini membuat indonesia kembali merebut juara umum pada ajang tersebut
raihan ini membuat indonesia kembali merebut juara umum pada ajang tersebut
raihan ini membuat indonesia kembali merebut juara umum pada ajang tersebut